Puncak perayaan Imlek di Vihara Petak 9 Glodok, Jakarta Barat, Selasa pagi diramaikan antrian ratusan jemaat yang ingin mendapatkan lontong cap gomeh.
Puluhan pengemis juga memadati halaman vihara untuk mencari angpau dari para jemaat.
Puncak perayaan Tahun Baru Imlek kembali digelar di Vihara Petak 9, Glodok, Taman Sari, Jakarta Barat.
Tepat pada hari ke-15 tahun baru Imlek, Selasa pagi, ratusan jemaat sudah memadati vihara untuk melakukan ibadah.
Selain itu, mereka mengantri untuk mendapatkan lontong Cap Gomeh yang disediakan gratis oleh pihak panitia.
Lontong Cap Gomeh merupakan masakan khas Tionghoa Indonesia yang terdiri dari lontong yang disajikan dengan opor ayam, sayur lodeh, sambal goreng ati, acar, telur pindang, tahu, dan kerupuk.

Mencari angpau dari jemaat yang menghadiri acara puncak perayaan Tahun Baru Imlek. Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.